Selanjutnya, Pertamina sudah kembali memasok bahan bakar minyak ke SPBU di Sumatera Barat setelah aksi premanisme Selasa kemarin di depo Pertamina Bungus Teluk Kabung, Sumatera Barat.
Pertamina mengklaim kerugian akibat aksi tersebut telah ditekan hingga 0,19%.
Puluhan preman mengepung depo Pertamina Bungus Teluk Kabung.
Aksi ini diduga dipicu kebijakan baru Pertamina yang melarang warga sekitar masuk ke depo untuk memuat BBM.
Akibat aksi ini, aktivitas distribusi BBM sempat terhenti.
Direktur Utama Pertamina Dwi Sucipto menegaskan penyaluran BBM di Sumatera Barat sudah mulai pulih.
Pasukan Brimob disiagakan khususnya untuk menjaga karyawan yang melakukan serah terima minyak.
Gesekan antara Pertamina dengan warga sekitar depo kerap terjadi sejak 2009 dan telah mengganggu aktivitas distribusi BBM.
Mereka juga mempertanyakan bagaimana perlindungan terhadap karyawan-karyawan kita.
Khususnya yang melaksanakan serah terima minyak ini.
Di mana upaya-upaya untuk menekan losses memang cukup besar.
Alhamdulillah sekarang sudah 0,19% dari target kami 0,2%.
Jadi saya kira ini sangat cukup besar dari tahun 2014 yang 0,43%.